Menggemari K-pop tidak hanya menonton drakor atau menikmati musiknya.
Namun sejumlah penggemar K-pop ini juga belajar tarian pop Korea ala bintang K-pop.
Dan tarian K-pop ini memang sedikit berbeda dengan genre lain.
Salah satunya adalah ekspresi wajah.
Belajar tarian khususnya Korean pop atau K-pop bukan hanya soal gerakan.
Ada blocking yang harus diperhatikan untuk variasi koreo.
Hal ini bertujuan agar tidak ada tabrakan dengan member atau peserta lain ketika tampil.
Pemanasan atau stretching juga harus dilakukan untuk peregangan otot.
Setiap lagu K-pop juga memiliki ciri khas tersendiri atau yang biasa disebut signature move.
Signature move ini biasanya lebih mudah diikuti oleh orang lain.
Instruktur tari Step Dance Academy yang juga salah satu member E-Generation.
Pemenang World Champion di Korea mewakili Indonesia.
Dance break yang ada di setiap lagu K-pop akan lebih susah dipelajari dibanding signature move.
Sebenarnya justru kalau untuk signature moves-nya itu nggak yang susah.
Justru semua orang bisa ngikut kayak Twice TV.
Ini kan semua orang, bahkan sampai anak kecil pun bisa ngikut, kayak misalnya apa ya yang lagi
Nah, ini step back kan ini.
Kayak harusnya gampang.
Jadi lebih ear catchy, sorry, lebih eye catching dan sebenarnya lebih mudah diikuti untuk signature-nya.
Tapi kalau yang mungkin di verse atau di dance break itu baru koreonya yang lebih rumit, lebih complicated.
Berawal dari hobi dance cover lagu K-pop bersama teman-temannya.
Salah satu peserta tari K-pop di Vanka, sudah 1 tahun belajar tarian K-pop.
divanka menilai tarian k pop yang mengandungnya
Pop yang mengandung unsur hip hop lebih susah untuk dipelajari.
Jadi tergantung tipe dance-nya dan genre-nya, kesulitannya tingkatnya juga beda gitu.
Berbeda dengan Divanka, salah satu peserta tari K-pop, Aisyah mengaku cukup antusias mempelajari tarian K-pop.
Karena ia ingin menunjukkan ekspresi wajah seperti idol.
Yang ada di lagu yang ia pelajari.
Sulitnya sih di lebih ke kalau idol dancing tuh beda sama dancing biasa ya.
Jadi kalau idol dancing itu harus diperhatiin facial expressionnya.
Kayak gimana sih kita bisa mencuri perhatian orang dengan bukan cuma dengan dancing kita.
Tapi dengan cara kita mengekspresikan diri with our facial expression.
Tarian K-pop sedikit berbeda dengan tarian genre lainnya.
Ekspresi wajah dan detail gerakan harus diperhatikan.
Agar sesuai dengan idol yang diikuti di lagunya.
Jadi belajar koreo K-pop emang harus terus latihan sambil nonton.
Tapi latihannya juga harus depan cermin, biar detailnya kelihatan.